Dalam konferensi pers awal tahun Kementerian BUMN di Jakarta pada Senin 2 Januari 2000.
Minggu depan saya bersama Ketua KPK akan ketemu seluruh BUMN untuk bicara hati-hati.
Karena kita akan investigasi audit.
Menurut Asosiasi Dana Pensiun Indonesia atau ADPI,
Perusahaan dana pensiun baik yang plat merah maupun yang swasta.
Memiliki regulasi pengawasan yang ketat sebagaimana diatur dalam Peraturan Otoritas Jasa Keuangan atau POJK.
Sehingga kasus penyelewengan dana kemungkinan.
Kecil terjadi.
ADPI mengatakan secara eksternal semua perusahaan dana pensiun diawasi oleh OJK.
Sedangkan secara internal, POJK mewajibkan struktur organisasi memiliki komite audit.
Komite Manajemen Resiko, dan sejumlah instrumen pranata lainnya.
Yang bertugas untuk mengawasi pengelolaan dana pensiun.
Saya pikir tidak sampai kepada penyalahgunaan kewenangan yang dimiliki oleh si pengurus Dapen, Mbak.
Ketika ada permasalahan, ada yang tidak beres di dalam pengelolaan Dapen.
Saya yakin secara dini itu bisa terdeteksi.
Mbak. Mudah-mudahan tidak ada seperti itu.
Bahwa ada dikatakan sebagai bermasalah.
Barangkali lebih kepada tadi ketika pengelolaan investasi yang harus prudent.
Harus returnnya tinggi.
Sehingga bisa mengcover kebutuhan-kebutuhan atau kewajiban-kewajiban jangka panjangnya.
ADPI per November 2022 tercatat ada sebanyak 58 perusahaan dana pensiun BUMN.
Pengamat industri keuangan non-bank, Suheri,
Akibatnya, perusahaan dana pensiun tidak mampu memenuhi kebutuhan penyediaan dana saat peserta pensiun.
Dan harus melakukan top up atau iuran tambahan.
Ada beberapa variabel, ya.
Yang paling jelas itu adalah memang kalau hasil investasinya tidak mencapai target.
Untuk bisa mengejar kebutuhan tersebut.
Tapi jangan juga lupa.
Kalaupun hasil investasinya sudah diupayakan sedemikian rupa dan mestinya sesuai,
Ada domain lain dari pemberi kerja.
Kalau seandainya pemberi kerjanya menaikkan gaji melebihi dari asumsi yang dibuat di dalam
Asumsi aktuaria yang dihitung oleh aktuaris untuk dana pensiun tersebut.
Kalau kenaikan gaji ini melebihi, maka kewajiban masa lalunya otomatis akan ke bawah dengan gaji yang baru ini.
Nah, ini kan belum dicadangkan.
Yang lama ini kan baru dicadangkan dengan gaji yang lama gitu ya.
Nah, sementara untuk memenuhi kebutuhan dengan gaji yang baru ini,
Maka di situ akan timbul gap.
Gitu. Itu yang kedua.
Yang ketiga, ada juga beberapa dana pensiun itu mereka bisa juga karena tuntutan dari pensiunannya.
Bisa juga karena usulan dari apa namanya pengurusnya.
Bisa juga karena keinginan dari pendirinya.
Memberikan semacam insentif lah untuk pensiunan.
Kita tahu bahwa pensiunan itu kan kalau udah pensiun dia nggak setor iuran lagi.
Tapi kadang-kadang mereka minta.
Saya minta dong gaji 13, saya minta dong kenaikan manfaat.
Jadi setiap tahun ada kenaikan lah sekian persen.
Dari mana itu?
Heri mengatakan langkah Menteri BUMN menggandeng KPK sudah tepat.
Baik untuk memperbaiki pengelolaan dana pensiun di masing-masing perusahaan.
Dan juga untuk melakukan audit jika ada penyalahgunaan dana.